Seperti pada saat sekitar bulan April, Mei, pada saat kita memang.
Maka Yuda, penahanan terhadap tersangka sebetulnya adalah wewenang hak prerogatif.
Bahwa ini bukan mimpi bunga tidur kalau begitu.